Delapan orang yang dipanggil berasal dari tiga puskesmas.
Masing-masing Puskesmas Bantar Kawung, Buaran, dan Jatibarang.
Mereka dimintai keterangan oleh petugas tindak pidana khusus Kejari Brebes.
Pemeriksaan perwakilan tiga puskesmas ini untuk menindaklanjuti.
Laporan adanya pemotongan insentif tenaga kesehatan yang menangani COVID-19.
Pemeriksaan yang dilakukan baru sebatas klarifikasi terkait laporan tersebut.
Hasil penelusuran ditemukan daftar nama 38 karyawan Puskesmas Bantarkawung.
Yang mendapat honor COVID-19.
Puskesmas Bantarkawung merupakan salah satu puskesmas.
Yang dilaporkan melakukan pemotongan dana COVID-19.
Kejaksaan masih mendalami kebenaran laporan pemotongan dana tersebut.
Dan masih mengumpulkan data-data pendukung lain.
Termasuk keterangan nama-nama penerima dan jumlah dana yang disunat.
Soal besaran uang yang dipotong jumlahnya bervariasi.
Pihaknya belum bisa merangkum.
Seluruh jumlah potongan honor karena menunggu hasil kesimpulan pemeriksaan.
Ini kan hasil pemeriksaan ya.
Kita kan lagi fokus terkait apakah benar sesuai dengan pengaduan dan pemotongan.
Jadi kita belum sampai masalah tenaga-tenaga yang tidak terdaftar.
Kategori penerima dana COVID insentif belum.
Oh gitu ya.
Saat dikonfirmasi, Kepala Dinas Kesehatan Brebes Sartono menegaskan.
Sangat mendukung proses penyelidikan yang tengah dilakukan oleh kejaksaan.
Menurutnya, pemeriksaan terhadap karyawan puskesmas ini.
Akan mengungkap secara jelas mengenai kebenaran dari laporan tersebut.
Karena ada laporan dari teman Pusmas kepada Kejaksaan.
Maka kan pasti kejaksaan akan melakukan penyelidikan.
Melakukan pemanggilan, menanyakan.
Dan seterusnya, dan seterusnya.
Itu saya sangat mendukung.
Saya mendukung agar semua clear and clean gitu kan.
Honor tenaga kesehatan yang menangani COVID-19 di Brebes sudah turun secara bertahap.
Tahapan pencairan ini tergantung kecepatan dari bagian administrasi.
Dalam mengusulkan proses pencairan.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.